Saya berangkat antar Rena dulu.
Awasin terus, jangan sampai mama keluar keluar sendirian ya.
Kok papa bisik-bisik ke mama?
Bisikin apa sih?
Enggak sayang, papa suruh mama itu supaya istirahat di rumah.
Jagain adiknya Rena.
Om Baik apa kabar?
Papa senang sekali bisa meluk kamu, Nak.
Papa kangen kamu.
Terima kasih ya Allah.
Saya turut prihatin atas apa yang telah menimpa kamu.
Dan saya juga mau mengucapkan terima kasih.
Kamu telah menolong Rena.
Terima kasih juga.
Bisa kita bicara berdua?
aku mau tanya
Tunjukin merpati om baik dulu.
Iya, terima kasih.
Ini.
Udah sampai ya.
Sudah.
Ini barang aku.
Burung merpati Rena.
Kamu bisa ambil burung merpati.
Kamu gak takut?

Tadi.
ini om baik
ini om baik
ini om baik
ini om baik
ini om baik
ini om baik
ini om baik
ini om baik
ini om baik
Ya.
ini om baik
ini om baik
ini om baik
Baik.
ini om baik
Wah, beneran burung merpati.
Rena, Rena.
Pasti secantik kamu, Rena.
Wah, cantik sekali.
Burung merpatinya Rena.
Saya angkat telepon dulu.
Hari ini lo sibuk gak ya?
Ada yang mau gue bicarain.
Bisa, tapi jam 10 ya.
Agak siangan dikit.
Soalnya gue masih di rumah ini.
Lagi jagain Rena.
Dia ngapain ke rumah lo?
Iya, minta ketemu Reina.
Kalau begitu nanti kita ketemu di kantor ya.
Kalau begini kan bajunya bagus.
Di tempat kerja.
Kakak suka kayak begini.
Ya, tau gak sih, Kak?
Kalau kakak nggak punya istri kayak Kak Michi.
Aku udah tinggal pergi.
Tau gak dari tadi.
Ya udah, kakak kan udah minta maaf.
Emangnya kamu dandan kayak tadi.
Pakai baju kayak tadi mau ketemu siapa sih?
Gak ketemu siapa-siapa.
Ya pengen dandan aja, emang gak boleh?
Mau ketemu Nino?
Nah, terus ketemu siapa?
Ya gak ketemu siapa-siapa.
Cuma pengen dandan aja.
Masa gak mau terbuka sih sama kakak?
Cerita gitu, sharing.
Apaan sih, Kak? Udah deh, gak usah ribet lagi deh.
Tadi udah suruh ganti baju.
Sekarang maksa mau ketemu siapa?
udah kalau gitu aku pergi ya
Kamu gak mau sarapan dulu?
Di dalam kamar sama adik aku dia udah ngomong apa ya?
Mau ketemu sama siapa gitu?
Kamu tuh kepo banget sih, enggak?
Udah, mendingan sekarang kita makan ya.
Ya kan cuma mau tahu aja.
Udah, makan aja.
Aku makan aja deh.
Sebelumnya aku mau terbangin.
Burungnya hilang dong terbang.
Aku terbangin ya.
Wah, balik lagi dia.
Ya, Opa bantuin ya.
Rena masukin lagi ke Pinter ya.
Burungnya udah masuk nih di kandangnya.
Uangnya bisa balik lagi.
Iya ya, pinter burung merpatinya.
Kata Oma, burung merpati itu setia.
Jadi kalau dia pergi, dia akan kembali lagi.
Iya emang.
Benar.
Burung merpati itu bisa kembali lagi.
Rena harus belajar yang rajin ya.
Biar jadi anak yang pintar juga ya.
Iya, Om Baik.
Sebelumnya aku.
Terbang.
Burungnya hilang dong terbang. Enggak dong. Nih aku terbangin ya. Wah, balik lagi dia. Mobil apa? Ya.
Iya ya, pinter burung merpatinya.
Kata Oma, burung merpati itu setia.
Jadi kalau dia pergi, dia akan kembali lagi.
Iya emang bener.
Burung merpati itu bisa kembali lagi.
Rena harus belajar yang rajin ya biar jadi anak yang pintar juga ya.
Iya, Om Baik.
Om Baik lapar gak?
Aku bikin sesuatu buat Om Baik.
Rena bikinin sesuatu buat Om Baik.
Nanti Om Baik juga tahu.
Pakai rahasia rahasiaan sama om baik.
Antarin aku ke dalam yuk.
Bentar ya, Pak.
Papa ada di sini.
Ada apa, Pak?
Andin dan Al.
Menurunkan ego mereka supaya kamu bisa ketemu sama Rena.
Walaupun papa tahu.
Ini menyakitkan buat Andin.
Dan situasi ini juga nggak nyaman buat Al.
Berhasil menepis semua itu.
Dan itu namanya pengorbanan.

pengorbanan yang tidak bisa dikendalikan
pengorbanan yang tidak bisa dikendalikan
Harusnya kamu juga bisa mengorbankan diri kamu.
Menurunkan ego kamu.
demi istri kamu
Demi istri kamu.

membuat diri kamu lebih baik
Seharusnya kamu punya empati untuk istri kamu.
Terlebih lagi dengan situasi dia sekarang, no.
Aku yang sudah dikorbankan sama Elsa.
Dan saat ini aku tidak punya perasaan apa apa lagi.
papa tau no
papa tau no
Papa tahu, No.
Dan kalaupun nanti kamu mau berpisah dengan Elsa, itu terserah kamu.

Tapi yang harus kamu ingat.
Elsa masih tetap istri kamu.
Dan dia sedang mengandung.
Apa.
Bayi dalam kandungannya.
Itu nggak salah.
Dia nggak berdosa.
dia gak berdosa
Kalau.
Kamu bilang sekarang kamu sakit.
Andin lebih sakit.
Dia bisa berlapang dada.
Juga bisa seperti itu.
Aku
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Begitu tahu Rena adalah cucu kamu.
Saya sangat paham betul.
Nino bukan satu-satunya yang menderita.
Kita semua adalah korban.
Dari peristiwa ini.
Kita harus saling memahami.
Satu sama lain.
Maaf kalau saya ngomong seperti ini.
Jangan kita saling berlomba untuk.
Meminta belas kasihan.
Jangan playing victim.
This case.
Ya, Ros, aku ngerti kok.
Dan kemarin juga.
Mas Chandra sempet nasihatin aku.
Ngasih tahu ke aku.
Mungkin ini semua karena.
Ember ya.
Aku senang sekali.
Ternyata aku punya cucu, Ros.
I know.
Tapi memang di sisi lain.
Dan aku merasa berdosa.
Karena selama ini.
Aku membiarkan cucu aku sendiri.
Dalam hidup itu.
Penyesalan datangnya terlambat.
Sebagai manusia memang.
Ya, harus bisa belajar.
Dari semua pengalaman hidup.
Jangan sampai kita mengulangi.
Kesalahan kita lagi, Karina.
Elsa juga sedang hamil.
Kamu harus ingat itu.
Penyesalan terulang lagi.
Kamu menelantarkan cucu kamu.
Seperti yang kamu lakukan.
Om Baik.
Aku.
Sandwich.
Baik.
Datang.
Makan ya. Iya sayang. Oh, wah.
Terima kasih banyak ya, Rena.
Baik, habisin ya sandwichnya.
om baik habisin
Om baik habisin.
Opacan.
om baik habisin
om baik habisin
om baik habisin
Ya, aku nggak tahu.
Kalau Opacan.
Sama Om Macan mau datang.
Jadi aku gak bikinin deh.
Tapi Rena harus pergi sekolah.
Terima kasih ya untuk hari ini.
Al ada di samping kamu?
Saya di sini.
Boleh saya bicara berdua?
Kita masuk dulu ya, sayang ya.
Kita sekolah ya.
Bilang, dadah Om Baik, salim dulu.
Salim sama pacarnya juga.
Terima kasih banyak.
Anda sudah mengizinkan saya ketemu dengan Rena.
Terima kasih banyak juga.
Karena Anda sudah mau merawat Rena.
Terlepas apa pun alasan yang Anda punya.
Saya mengucapkan banyak terima kasih.
Karena Anda, putri saya sampai hari ini.
Kami permisi ya.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Aku
Ada apa ini?
Pak, dia jatuhin makanan saya, Pak.
Habis itu dia mukul gua, Pak.
saya nggak ngapa ngapain dia jatuh sendiri pak
Gue suruh minta maaf, dia malah ngelawan gue, Pak.
Mau mukul gua, Pak?
Pak Riki, Anda bikin keributan hari ini.
Sekarang Anda saya akan masukkan ke dalam sel tikus.
Saya nggak salah, Pak. Ini fitnah, Pak.
Bohong, Pak. Semua yang ada di sini saksinya, Pak.
Iya benar, Pak, dia mulai, Pak.
Enggak, ini fitnah, Pak. Saya nggak ngapa-ngapain, Pak. Saya nggak salah.
Sekarang kamu ikut saya.
Pak, saya nggak salah, Pak. Ini fitnah beneran, Pak. Saya nggak salah.
Kalian bantu sadarkan Pelik.
pak saya enggak salah pak
Masuk. Pak, saya dijebak, Pak. Tolong, Pak.
Pak, saya nggak salah, Pak.
Saya sudah mengingatkan kamu kan?
Jangan berurusan sama mereka.
Kalau gini ceritanya.
Bisa-bisa catatan kelakuan baik gue bisa cacat.
Ma, aku berangkat ya.
Mama kok bosen ya.
Ngelihat kamu tuh pakai kemeja warna ini terus.
Ganti dong, Ren.
Biar kamu tuh lebih kelihatan cerah gitu.
Pak Al aja gak pernah komplain, Ma.
Terus orang-orang di kantor juga biasa aja ngeliat aku pakai kemeja ini.
Ya, tapi kan kamu hari ini mau pergi sama Catherine kan?
Ganti dong, Ren.
Biar lebih semangat gitu.
Mama udah siapin kok.
Mami udah pilihin kemejanya.
Terus mama udah setrikain juga.
Mah, udah ini aja ya.
Ribet harus ganti lagi nanti.
Sekali-kali kamu nurut mama kenapa sih?
Kamu kan mau ketemu Catherine.
Nanti telat loh ketemuannya.
Jadi kamu kelihatan tambah.
Anak mama di.

tunggu dua nggak sih
Biar wangi, Ren.
Semoga Randy ketemuannya sama Catherine tuh.
Berjalan dengan lancar.
Dan semoga mereka berjodoh.
Sandwichnya kok nggak dihabisin?
Apa karena dibuat sama.
Pakai perasaan cinta kali ya.
Iya no, kamu benar sayang.
Ya udah, Pa.
Jadi mau dibawa itu?
Iya, dibawa aja.
Gak apa-apa, nanti buat makan siang aja.
Ke kantor, Pak.
Kalau enak, barangkali lu mau mesen.
Peyeknya sih enak, tapi kalau ada gratisan lagi mah mau.
Lu mah begitu mulu, pengennya gratisan mulu.
Eh bang, yang tadi tuh yang datang kemari siapa, bang?
Itu tadi keluarga Pak Nino.
Ngapain, Bang, mereka ke sini?
Dia mau ketemu sama Non Rena.
Dalam rangka apa, Bang?
Lu mau jadi kepo amat.
Elah.
Iya sih, Bang.
Bang, gue dapat orderan nih.
Oke, gue cabut dulu ya.
saya berangkat tadi
bisa antarin rena dulu ya
Kamu tolong jagain mama.
Awasin terus, jangan sampai mama keluar keluar sendirian ya.
Kok papa bisik-bisik ke mama?
Bisikin apa sih?
Enggak sayang, papa suruh mama itu supaya istirahat di rumah.
Jagain adiknya Rena.
Oh gitu, Pa. Sim.
Eh, tadi udah pamit belum sama opa?
Udah, Mah. Tadi sebelum opa ke kamar mandi, aku udah pamit.
Saya berangkat dulu ya.
Din, Rena udah berangkat?
Udah, Pak, baru aja.
Ya kalau gitu papa pulang juga ya. Papa mau mampir sebentar.
Mau jenguk Elsa sama mama.
Tolong salamin salam aku ke mama sama Elsa ya.
Dan aku minta maaf aku belum ke sana.
Aku harus jagain rumah sama jagain mama dulu.
Nanti Papa salamin ke mereka ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gimana? Udah pada siap untuk PKL hari ini?
Wah, siap dong, Mbak.
Kalau gitu kebetulan Pak Randy juga udah datang.
Langsung aja ya, saya antar ke ruangannya.
Selamat pagi, Pak Randy.
Saya mau mengantarkan tiga orang mahasiswa.
Yang mau program PKL di sini?
Kalau gitu saya panggilkan dulu ya, Pak.
Ternyata ini benar.
Mas Randy-nya si Kiki Aminarti.
Lo jadi anak buah cowoknya Kiki.
Saya ucapkan selamat datang di PT Aldebaran Sejahtera.
Saya Randy, asisten pribadinya Pak Aldebaran.
Saya yang akan mengawasi kegiatan kalian selama PKL di sini.
Dan saya minta ke kalian untuk kerja di sini agar baik, jujur, dan ulet.
Dan sekarang saya mau ngasih tugas pertama kalian di hari ini.
Papa bantuin Nino ya?
Taruh dulu.
Makasih ya udah anterin aku ketemu sama Rena.
Maaf, aku boleh minta tolong sekali lagi nggak?
Apa bisa mampir ke bakery?
Tolong belikan kue yang bagus buat keluarga Aldebaran sebagai ucapan terima kasih hari ini.
Pokoknya habis dari sini mama sama papa beliin kue buat Rena ya.
Pokoknya kamu gak usah khawatir ya.
Papa sama Mama akan pesan dan kirimkan langsung.
Udah, kita pulang dulu ya, sayang ya.
Sebenarnya gue tuh kepikiran mengenai apa yang lo bilang.
Ada orang yang berusaha nyerang nyokap lo.
Dan gue juga jadi ingat.
Dia punya feeling.
Kalau ada orang yang berusaha untuk nyerang bokapnya.
Lo tahu siapa pelakunya?
Kalau nggak mungkin minimal lo pernah ngebahas ini dengan Roy.
Kalau nggak dengan bokap lo.
Gue gak pernah ngebahas ini sama Roy.
Bokap gue itu orangnya tertutup.
Apa pun masalah pribadi yang dia punya, dia nggak pernah cerita ke orang lain.
Sekarang menurut gue yang paling terpenting.
Kalau nggak lu berusaha cari barang-barang bokap lo.
Siapa tahu bisa jadi petunjuk.
Makasih infonya enggak.
Kalau begitu gue langsung cabut ya.
Butuh bantuan kasih tahu aja.